Kita ke informasi lain, Kasubdit 1 Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri, Komisaris Besar Irwan Anwar menyampaikan
Pihaknya telah menangkap seorang pria yang diduga sebagai pembuat konten hoaks bernuansa suku, agama, ras, dan antar golongan di sejumlah media sosial.
Pria tersebut berinisial KB, seorang sarjana teknik informatika berusia 30 tahun yang pernah bekerja di sebuah warnet di daerah Cakung, Jakarta Timur.
Konten-konten yang ia tulis diunggah di akun Facebook dan blog pribadinya.
KB bahkan mengambil alih 1.000 akun Facebook milik orang lain yang ia gunakan untuk menyebarkan berita yang ia buat.
Isi tulisannya terkait kebangkitan PKI, penganiayaan ulama, serta pencemaran nama baik terhadap tokoh dan pejabat nasional.
Berdasarkan hasil pemeriksaan sementara, motif KB adalah sakit hati.
Meski begitu, polisi masih mendalami pemeriksaan karena ada dugaan aksi tersangka merupakan pesanan oknum tertentu yang membayar sejumlah uang.
Sakit hati sebagai pemeluk agama minoritas di Indonesia yang melalui pemberitaan-pemberitaan sering merasa agamanya dirugikan. Kemudian yang kedua, dari sisi ekonomi tadi itu dia memperoleh keuntungan finansial dari usaha dia untuk memposting konten-konten yang tadi kami sampaikan.
Tadi yang belum ditarik itu masih kurang lebih 900-an dolar.
kb mengatakan bahwa kesehatan pemeriksaan adalah hal yang sangat penting untuk memposting konten konten yang telah kami sampaikan